Kedatangan kami ke sini, kami ingin bertemu sama Rena, Bu.
Iya Bu, kami berdua boleh kan ketemu sama Rena?
Maaf Pak, Bu, kami tidak mengizinkan.
Karena kalau ketemu bapak dan ibu, Rena pasti akan semakin sedih.
Tapi mungkin dia jadi tambah lebih sedih karena dia nggak bawa barang-barang kesukaannya dia.
Mau sampai kapan?
Padahal kita udah kehilangan anak kita.
Tapi kenapa? Kenapa kamu gak berubah?
Kamu mending pergi.
Aja. Gak usah minta maaf sama aku.
Percuma minta maaf kalau kamu masih ngulangin lagi.
Saya paling nggak bisa melihat perempuan cantik.
Nangis.
Andin bilang kalau kamu ada di mall ini.
Ngapain Bapak ke sini?
Bukannya waktu itu saya udah transfer ke Bapak.
DP sama penaltinya.
Kamu pasti marah kan sama saya?
Karena waktu itu saya nggak menepati janji saya.
Soal tidak jadinya pembayaran uang penalti.
Saya sungguh-sungguh minta maaf, Elsa.
Atas kejadian waktu itu.
Pasti kamu lagi berantem lagi kan sama suami

Betapa beruntungnya dia punya istri secantik kamu.
Dan dia gak pantas bikin kamu sedih.
Jaga aja. Kalau misal.
inigunya komunikasi mu satu
aku lagi ngebahas kerjaan sama pak ferry

Kamu bicara apa sih?
Aku emang udah janjian kok sama Pak Ferry.
Dan aku minta tolong sama kamu.
Jangan ikut campur.
Terus sekarang aku nggak melakukan hal-hal yang melampaui batas, kan?
Kamu ngapain lagi sih mau kerja?
Apalagi sama dia.
Hak aku dong.
Waktu itu kamu ngelarang aku untuk kerja karena aku hamil.
Sekarang kan aku gak hamil.
Jadi aku bebas dong.
Milih pekerjaan sesuai keinginan aku.
Tolong kalau kamu nggak pergi.
Aku yang pergi sama Ferry.
sama pak ferry
Ngomong.
Kenapa hati aku sakit lihat Nino sedih kayak gitu.
Kalau aku emang cinta banget sama dia.
Aku lakuin ini supaya Nino tahu.
Aku gak segampang itu bisa diremehkan.
Kamu gak apa-apa?
Maaf, kalau boleh tahu kok Bapak bisa ada di sini?
Kebetulan saja saya ke sini dan tadi saya lihat kamu lagi nangis sendirian. Makanya saya samperin.
Kalau saya boleh tahu, kamu dulu kenapa mengundurkan diri sebagai brand ambassador?
Tadi Bapak dengar sendiri kan, waktu itu saya hamil, jadi saya nggak dibolehin kerja sama suami saya.
Tapi sekarang saya udah nggak hamil karena saya keguguran.
Saya ikut prihatin ya. Kalau begitu berarti kamu bisa dong jadi brand ambassador lagi.
Karena kan sekarang kamu udah gak hamil.
Bisa jadi brand ambasador lagi di Putri Ayu.
Kalau kamu memang mau kerjasama lagi sama Putri Ayu, saya minta kamu besok datang ke kantor saya.
Supaya kita bicarakan ini.
Selamat siang, Bu.
Ya, saya ke sini mau ngambil barang-barangnya Rena.
Oh iya Bu, tunggu sebentar.
Ini, Bu, boneka dan tasnya.
Ya, makasih banyak ya. Ya.
Papa datang ke sini karena papa khawatir sama.

Rena masih di panti, Pa.
Ini kita mau ke sana kok.
Kita juga masih mau usaha untuk mengambil hak asuh adopsi Rena juga.
Ya udah kalau gitu papa ikut kalian ya ke panti ya.
Siapa tahu papa bisa meyakinkan orang-orang panti.
Kalau Rena memang harusnya sama kalian.
Kalau gue ajak Papa Surya ke sana.
Nanti Papa Surya malah jadi tahu informasi soal anak Andin.
Bukannya saya nggak mau Papa ikut.
Tapi saya mau mencoba untuk menyelesaikan masalah keluarga saya.
Berdua aja sama Andin.
Kami bisa mengambil hak adopsi Rena lagi.
Ya udah kalau gitu nggak apa-apa.
Papa gak ikut campur.
Papa doakan yang terbaik buat kalian.
Makasih ya, Pak.
Sepertinya Mas Al gak mau orang-orang tahu.
Rena dari panti mana?
Cabut dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Silahkan duduk, Pak, Bu.
Terima kasih, Bu.
Kedatangan kami ke sini, kami ingin bertemu sama Rena, Bu.
Iya Bu, kami berdua boleh kan ketemu sama Rena?
Maaf Pak, Bu, kami tidak mengizinkan.
Karena kalau ketemu bapak dan ibu, Rena pasti akan semakin sedih.
Tapi mungkin dia jadi tambah lebih sedih karena dia nggak bawa barang-barang kesukaannya dia, terutama bonekanya.
Sebentar doang kok.
Berikan saja bonekanya pada saya. Nanti akan saya kasih ke Rena.
Maaf, Bu, saya melakukan ini karena peraturan dan demi kebaikan Rena juga.
Ya udah, saya taruh di sini ya.
Sebenarnya kami ke sini bukan cuma mau nganter boneka, Bu.
Kami ingin meminta kepada pihak panti supaya bisa memberikan kesempatan lagi untuk kami, Bu.
Ya, tolong kasih kami kesempatan lagi.
Karena kami berdua sangat menyayangi Rena.
Terutama suami saya benar-benar terpukul banget.
Ketika kehilangan Reina.
Begini, Bu, Pak.
Sebenarnya tadi pun saya sempat berdiskusi dengan tim pengawas soal Rena.
Karena secara pribadi saya melihat ibu dan bapak juga Rena saling menyayangi.
Jadi saya meminta ke tim pengawas untuk meninjau ulang keputusannya.
Jadi kita masih dikasih kesempatan.
Saatnya kami akan mewawancarai lima anggota keluarga inti dari pihak Bapak dan Ibu.
Untuk ditanyai bagaimana perilaku Bapak dan Ibu terhadap Rena.
Jika 3 dari 5 memberikan input yang positif, hak adopsi Rena akan dikembalikan kepada Bapak dan Ibu.
Lima anggota keluarga inti ya, Bu?

Pak Al.
Lima anggota keluarga itu berarti bisa papa, mama, mama Rosa, Elsa sama Nino kali ya, Mas?
Kalau keluarga Andin dan Nino bertemu ibu panti dan tahu Rena dari Mutiara Bunda, mereka akan sadar dong.
Mereka juga akan tahu kalau Rena adalah anak Andin yang dulu mereka buang.
Nggak ada cara yang lain, Bu?
Saat ini itu satu-satunya cara, Pak.
Jika Bapak dan Ibu setuju, besok atau lusa kami akan mulai menanyakan ke pihak keluarga.
Iya, saya setuju.